Dan langsung saja kita bergabung dengan Stadion Kanjuruhan untuk mengikuti konferensi pers Kadiv Humas Polri. Melakukan penonaktifan jabatan Danyon, dan Ki dan Danton Brimob.
Kemudian Danton Aiptu Solikin, Aiptu M. Samsul, kemudian Aiptu Ari Dwianto, kemudian Danki atas nama AKP Untung, kemudian Danton atas nama AKP Danang, kemudian Danton lagi atas nama AKP Nanang, kemudian Danton atas nama Aiptu Budi.
Semuanya masih dalam proses pemeriksaan oleh tim malam hari ini.
Yang kedua yang perlu saya sampaikan juga kepada rekan-rekan.
Sesuai dengan perintah Bapak Presiden, Bapak Kapolri memerintahkan.
Tim untuk bekerja secara cepat.
Namun demikian, unsur ketelitian, kehati-hatian, dan juga proses pembuktian secara ilmiah juga menjadi standar tim ini bekerja.
Tim hari ini melakukan pemeriksaan ya terkait penerapan pasal 359 dan 360 KUHP.
Dengan melakukan pemeriksaan 20 orang saksi.
Dari hasil pemeriksaan tersebut, tim melakukan.
Dari hasil gelar perkara meningkatkan status.
Dari penyelidikan sekarang statusnya sudah menjadi penyidikan.
Tim juga akan kerja secara maraton.
Kemudian yang ketiga, dari hasil pemeriksaan Itsus, ya, Itwasum Polri dan Biro Paminal.
Update yang perlu saya sampaikan pada malam hari ini.
Juga melakukan pemeriksaan.
Dugaan pelanggaran kode etik anggota Polri.
Sebanyak 28 personil Polri.
Ini pun masih dalam proses pemeriksaan.
Kemudian rekan-rekan, ya juga Bapak Kapolri dalam hal ini juga memberikan reward.
Kepada anggota Polri yang gugur dalam melaksanakan tugas.
Kemarin dua anggota Polri tersebut sudah dimakamkan dengan cara kedinasan.
Dan sudah dinaikkan ya, pangkat luar biasa.
Anumerta, ya, setingkat lebih tinggi.
Ya, berdasarkan surat telegram Bapak Kapolri nomor STR 742 Romawi 10 Kep.
Atas nama Aibda Anumerta Andik Purwanto, yaitu Bintara Polres Tulungagung.
Dan Brigpol Anumerta Fajar Yoyo Pujiono, ya, Bintara Polres Trenggalek.
Ya, jadi itu rekan-rekan, empat hal yang bisa saya sampaikan.
Pada malam hari ini, kami mohon kepada rekan-rekan media untuk bersabar.
Biar tim bekerja secara maksimal dulu.
Apabila nanti sudah ada update-nya dalam besok, ya akan saya sampaikan juga kepada rekan-rekan sekalian.
Ya, ini sekali lagi tim kerja cepat sesuai dengan perintah Bapak Presiden dan Bapak Kapolri.
Sudah memerintahkan kepada tim dan juga tadi rekan-rekan ketahui bersama.
Dalam rangka untuk menjaga tim ini tetap bekerja secara transparan.
Dari pengawas yang cerdas.
Eksternal Kompolnas juga langsung datang ke sini.
Tiga komisioner Kompolnas melihat bagaimana kerja tim.
Dan juga melihat bagaimana fakta-fakta objektif di lapangan.
Ya, rasa itu ya rekan.
Kan.

Yang kedua tadi kan ada 20 apa? 28 personil. 28 personil. Berarti anggota kepolisian semua itu ya? Ya.
Saat ini sampai dengan malam hari ini diperiksa.
Anggota polisi yang diduga terkait pelanggaran kode etik.
Ya, tidak menutup kemungkinan juga bertambah.
Tapi masih diperiksa dulu.
Pak, 28 itu termasuk yang dinonaktifkan itu atau bukan? Ya, termasuk 9 orang. Ya, termasuk.
9 orang.
Ya, dari 28 ini ya.
ya cukup ya teman teman
pak yang dua puluh delapan orang itu siapa aja pak

Besok kami sampaikan.
Terkait gas air mata, Pak, ada informasi, Pak? Ya.
Tadi yang perwira sudah 9 orang.
Ya, salah satunya jabatan perwira ya.
Yang lainnya Bintara dan Tamtama.
Pak, pasal kode etiknya.
pasal kontributifnya apa itu pak
pasal kontributifnya apa itu
Besok akan disampaikan.
Jadi biar dituntaskan malam hari ini pemeriksaannya dulu.
Oke. Terkait gas air mata belum ada informasi lebih lanjut, Pak? Apa?

Masuk dalam materi pemeriksaan.
Ya, tadi kan saya sampaikan.
Ya, udah berapa orang yang diperiksa pada malam hari ini ya.
Ini masih berlanjut.
Sampai dengan besok ya.
Perintah Bapak Kapolri ya secepatnya untuk segera mengungkap kasus ini dan seterang benerang.

Tadi kan sudah naik sidik, artinya besok bisa jadi ada penetapan tersangka. Ya, tentunya.
Melalui mekanisme gelar.
Jadi penetapan seorang sebagai tersangka sesuai dengan pasal 114 KUHP.
Ya, tentunya melalui mekanisme gelar perkara.
ya juga sesuai dengan perkap enam belas tahun dua ribu sembilan
16 tahun 2009 ya. Artinya ini menindaklanjuti tadi dari yang disampaikan oleh Pak Mahfud MD ya, agar dalam 2-3 hari segera ditetapkan. Ya.
Salah satunya seperti itu.
Makanya Pak Kapolri sudah mengambil langkah secara cepat.
Ya.
Tidak usah menunggu perintah.
Tapi yang jelas apa yang menjadi arahan Bapak Presiden itu menjadi pedoman Bapak Kapolri langsung bekerja.
Apakah sudah diperiksa juga, Pak? Apa? Empat orang.
Yang saksi tadi.
Sudah dimintain keterangan, datang semuanya.
Yang sudah hadir, hasilnya besok akan kami sampaikan.
Dari panitia pelaksana mungkin Pak, mungkin ada juga kemungkinan penetapan tersangka dari panitia pelaksana Arema.
Saat ini kan yang 4 tadi sudah diperiksa sebagai saksi dulu ya.
Tapi kan dari proses.
Mekanisme gelar perkara.
Tim hari ini sudah meningkatkan statusnya.
Dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Berarti diperiksa hari ini? Ya.
Ya, yang tadi yang sudah saya sampaikan tadi diperiksa.
Pak, penegasan yang tadi nonaktif itu dari Brimob semua ya, dan Komdan?
Dari Brimob semuanya.
Ya Pak, berarti? Ya.
Ada tersangka?
Ini kan meningkatkan statusnya dulu dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Proses itu harus dilalui semuanya.
Kalau dari Kapolres yang dicopot tadi, dinonaktifkan. Ya.
Ya, dinonaktifkan dan diganti.
Malam ini juga. Oke, teman-teman, terima kasih.
Udah itu dulu, teman.
Oke, makasih.
Terima kasih, Pak Kadif.
Ya, demikian perkembangan terkini terkait penyelidikan atas tragedi Kanjuruhan.
Irjen Polisi Dedi Prasetyo, Kadiv Humas Polri menyampaikan beberapa perkembangan.
Bahwa di antaranya adalah ada 9 aparat BRIMOB.
Yang dinonaktifkan termasuk komandan batalionnya.
Kemudian karena arahan Presiden Joko Widodo untuk segera bertindak cepat menyelesaikan tragedi ini.
Sehingga Polri terus memeriksa sejumlah saksi.
Orang saksi sudah diperiksa.
Dan di antaranya ditemukan dugaan pelanggaran kode etik.
Yang dilakukan oleh 28 orang anggota Polri.
Sementara status dari.
dan ini juga menjadi penyelidikan
Dari penyelidikan menjadi kepenyidikan.
Sehingga nantinya akan ditetapkan tersangka yang bertanggung jawab atas tragedi ini.
Kemudian informasi terbaru juga soal bagaimana anggota Polri yang kemudian gugur.
Mendapatkan kenaikan pangkat luar biasa.
Dan juga Polri berusaha untuk independen.
Sehingga Komisioner Kompolnas pun hadir di sana untuk menyaksikan bagaimana Polri terus melakukan investigasi.
Dan juga sudah ada 4 orang saksi dari non-Polri yang kemudian diperiksa.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana perkembangan kasus hukum dari tragedi Stadion Kanjuruhan.